Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Nafsu adalah fitrah yang pasti ada pada setiap diri manusia.
Meski begitu, Allah Ta'ala mengingatkan kita.
Agar tidak menuruti hawa nafsu karena ia bisa menyesatkan kita dari jalan Allah.
Ketidakmampuan kita untuk mengontrol hawa nafsu.
Bisa berujung pada kerusakan maupun keburukan.
Tidak hanya di dunia, tapi juga kelak di akhirat.
Nah, untuk membahas tema terkait tundukkan hawa nafsumu ini,
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dulu pernah kita bahas terkait amarah.
Nanti pasti masih ada irisannya.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini,
Maupun tema yang lain, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara nafsu, sebelum kita bahas lagi nih.
Begitu banyak dimensinya.
Kita recall sedikit ya.
Apa sih sebenarnya yang dimaksud dengan nafsu dan apa saja macamnya?
Sebelum kita bicara tentang apa itu nafsu.
Terus apa saja macamnya.
Saya kira bicara tentang tema kita pagi ini sangat sangat penting.
Karena ketika kita bisa mengendalikan nafsu kita.
Kita akan mendapatkan kebahagiaan dalam hidup.
Ini sedikit prolog ya.
Saya teringat dengan nasihat Imam Al-Ghazali.
Ketika kita bisa memahami ini, maka kita akan mendapatkan kebahagiaan.
Paling jauh dalam hidup kita.
Yang paling dekat dalam hidup kita.
Yang paling berat dalam hidup kita.
Adalah menjaga amanah.
Yang sering dianggap ringan.
Yang paling tajam.
Jadi kalau kita merujuk pada nasihat yang tadi.
Ada catatan tentang yang paling besar dalam diri kita adalah hawa nafsu.
Para sahabat setelah menyelesaikan perang Badar.
Mereka bersorak bergembira karena sudah menang dalam perang Badar.
Mereka mengatakan, ya Rasulullah, kita sudah lepas dari perang yang besar.
Yakni perang Badar.
Sudah tidak ada lagi perang setelah ini.
Sudah menang kita.
Setelah ini ada perang yang jauh lebih besar daripada perang Badar yang kita lakukan.
Perang melawan hawa nafsu diri sendiri.
Nafsu hanya bisa dikendalikan.
Hanya bisa diarahkan.
Nafsu ini kecenderungan.
Dalam diri kita.
Dalam melakukan sesuatu.
Itu adanya nafsu.
Nafsu ya dikasih rumah.
Dalam kolbu ada satu perangkat namanya ruh.
Jadi seseorang diberikan ruh.
Kemudian disimpan di dalamnya ada satu perangkat namanya hati.
Nah, hati ini yang menggerakkan nafsunya nanti.
Nafsu secara umum dibagi tiga.
Untuk mengarah pada kebaikan.
Mbak Mila bisa sholat.
Mbak Mila bisa puasa di bulan Ramadan.
Mbak Mila mau sodako.
Pemirsa mau menyaksikan tayangan.
Gapai Kemuliaan pagi ini.
Karena ada nafsu.
Keinginannya mengarahkan kepada kebaikan.
Dan itu yang Allah.
Inginkan dalam diri kita.
Maka ada satu ayat yang mungkin.
Pemirsa juga hafal kan.
Akan mengantarkan kamu ridho dengan ketentuan Allah.
kamu rida dengan ketentuan allah
kamu rida dengan ketentuan allah
Kamu ridho dengan ketentuan Allah.
Maka kamu akan ikuti semua perintah Allah.
Tinggalkan larangan Allah.
Maka nanti ujungnya Allah akan berikan surga kepada dirimu.
Karena berangkat dari nafsul mutmainnah.
Hati yang bersih.
Mengarah pada keburukan.
Ada amaroh yang gak bisa dikendalikan.
Maaf.
Ada tontonan yang tidak baik.
Itu diarahkan oleh nafsunya.
Sehingga dia melihat yang tidak baik.
Ada kesempatan dia buat ngegosip.
Maka diarahkan nanti nafsunya.
Nah, itu nafsul ammaroh.
Nanti ada yang ketiga nafsul lawwamah ya.
Nafsu yang kadang-kadang naik turun tergantung keadaannya.
Engkau harus mengerahkan.
Pada semua yang baik-baik.
Yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Engkau pada setiap nafsu yang buruk.
Baca Quran pakai apa?
Ini kan nafsunya mutmainnah.
Tapi ketika ada pandangan lain yang bisa mengarahkan dia.
Dari bacaan yang baik.
Yang harus dijaga adalah nafsul ammaroh ini.
Nah, kita akan bahas hari ini kan begitu.
Sebenarnya itu tadi ya.
Nafsu itu melekat pada diri kita sebagai fitrah.
Tinggal bagaimana kemudian kita mengendalikannya.
Dan sebenarnya Islam pun sudah memiliki solusi kan.
Cara mengendalikannya ya, Ahilman ya.
Cara mengendalikan yang paling utama adalah.
Kuatkan iman kita kepada Allah.
Siapa orang beriman itu?
Surat Al-Anfal surat ke-8 ayat 2.
Di sini kita bisa melihat.
Sesungguhnya siapa orang yang benar-benar beriman.
Dalam pandangan Allah Swt.
Sesungguhnya orang-orang beriman itu.
Adalah orang-orang yang ketika disebutkan.
Apa yang dimaksud bergetar itu?
Bukan bergetar goyang.
Tapi hatinya terikat kepada Allah.
Terpaut dengan Allah.
Untuk mengerjakan apa yang.
Membuat Allah tuh suka gitu.
Dan itu bisa di.
Zikir kepada Allah.
Ingat kepada Allah.
Senantiasa zikir ke Allah.
Hatinya akan tenang.
Kan begitu rumusnya.
Jika hatinya sudah tenang.
Maka dia akan menjadikan.
Itu benar benar terjaga.
Dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ada empat sikap.
Muhasabah.
Jadi kalau hati ini udah terikat nih ke Allah.
Maka ada muncul empat ini tadi.
Satu tadi apa?
Merasa diawasi oleh Allah.
Orang itu berbuat maksiat.
Karena gak dilihat sama orang katanya.
Mumpung gak ada yang lihat.
Iya. Mumpung lagi sendiri nih.
Padahal Allah melihatnya.

Tiada pernah mati dan tiada pernah berhenti.
Merasa diawasi oleh Allah.
Dia menyaksikan semua apa yang nampak dalam pandangannya.
Ini ciptaan Allah.
Maka saat dia mendapatkan apa pun.
Ini semua diizinkan oleh Allah.
Nanti yang ketiga.
Dia serius dalam jalan Allah.
Jadi dia nggak nanggung gitu.
Kalau udah di jalan Allah.
Dia istiqomah di situ.
Nah, kemudian dia punya sikap apa?
Dia introspeksi diri.
Apa yang kurang ya?
Apa yang belum baik ya?
Nah, itu yang akan mengarahkan dia.
Ingat ke Allah.
Akan diarahkan pada yang baik baik.
Dan apabila dia membaca ayat-ayat Allah.
Maka nanti apa kebiasaan dia?
Ay itu ada dua ya.
Ayat kauliyah termaktub dalam Al-Quran.
Ayat kauniyah semua fenomena yang Allah hadirkan.
Jadi dia melihat dengan pandangan Allah gitu.
Apa pun yang nampak dalam hidupnya.
Dan itu menjadikan dia inginnya mengarah pada kecenderungan yang baik-baik saja.

Dan kepada Tuhannya lah dia bertawakal kepada Allah.
Jadi kemampuan dia hanya sampai pada berusaha.
Dan dia ingin usahanya sesuai dengan apa yang Allah suka.
Kadang gak sedikit kita itu ngejar apa yang kita suka.
Bukan apa yang Allah suka.
Kadang malah mendikte Allah.
Iya, kacamatamu melihat sesuatu relatif.
Dan semua apa yang Allah berikan itu pasti yang terbaik.
Maka jika ingin engkau diarahkan pada nafsul yang mutmainnah, kuwatul iman.
Nah, sekarang bagaimana cara menguatkan iman?
Udah makin yakin nih imannya.
Maka iman itu harus dibuktikan.
Bagaimana bukti iman?
Nah, amal-amal apa saja yang bisa menahan hawa nafsu.

Kita akan bahas di segmen kedua.
Mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya, pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Tundukkan Hawa Nafsumu.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Mari kita simak bersama.
Ya, ini pertanyaan melalui email dari Aditya.
Assalamualaikum Pak Ustadz, saat ini saya sedang berikhtiar mencari istri.
Namun yang sering menjadi pertanyaan bagi saya adalah.
Bagaimana caranya membedakan kalau saya sedang cinta kepada seorang perempuan karena Allah?
Atau saya sedang mengikuti hawa.

Silakan Ahilman, membedakan ini nafsu atau cinta ya sebenarnya.
Ya, cinta itu kan rasa yang dianugerahkan oleh Allah kepada setiap manusia.
Maka hakikatnya yang namanya cinta itu pasti mendatangkan kebaikan.
Nah, kalaupun ada yang tidak, berarti di situ ada hawa nafsumu.
yang diarahkan kepadamu
Kepada keburukan.
So, bahasa sederhananya adalah.
Jika perasaan itu membuat engkau bisa makin dekat dan taat kepada Allah.
Maka itu adalah cinta.
Dan jika dengan perasaan itu membuatmu malah jauh dari Allah.
Melanggar aturan Allah.
Maka boleh jadi itu adalah hawa nafsu.
Maka seseorang jika saling mencintai.
Dan dia sudah yakin dengan apa yang dirasakan dalam cintanya.
Karena kalau tidak menikah.
Nanti dia akan melenceng pada perkara yang diharamkan oleh Allah.
Bisa melakukan sesuatu yang mengundang murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi apakah ini cinta atau tidak? Lihat.
Dengan perasaan itu membuatmu makin dekat dengan Allah atau jauh dari Allah.
Jujur dengan hatimu artinya ya Ahilman ya.
Tanyakan, ini lebih dekat kepada Allah, meningkatkan keimanan kita atau justru malah sebaliknya.
Itu poinnya sih, betul. Allah.
Maka di antara doa yang bisa kita baca tuh.
Ya, salah satunya adalah tentang cinta ini ya.
Ya Allah, tanamkan rasa cinta di hatiku kepada orang yang mencintaimu.
Dan kepada orang yang ketika aku mencintainya membuat aku semakin mencintaimu gitu.
Jadi orangnya itu orang yang cinta sama Allah.
Dan saat kita bersamanya, membuat kita juga makin dekat sama Allah.
Nah, cari yang seperti itu.
Dan itu juga harus dengan proses ya Ahilman. Proses.
Ujuk-ujuk gitu ya, minta harus A, B, C, D, E, F, G.
Tapi sementara diri kita juga masih berantakan gitu.
Jadi perbaikan juga harus dari kita juga ya. Dari kita.
Karena pada akhirnya Allah akan memberikan atau memilihkan untukmu.
Seseorang yang kau butuhkan dan memang pantas untuk dirimu.
Level kebutuhannya dalam pandangan Allah, level kepantasannya dalam diri kita sendiri.
Maka untuk kita yang hari ini sedang mencari jodoh.

Sedang menanti jodoh terbaik.
Daripada sibuk ngetek orangnya si A, si B, si C gitu.
Lebih baik mantesin diri kita di hadapan Allah.
Sehingga pada akhirnya Allah pilihkan yang terbaik untuk kita.
Ini kalau bicara soal jodoh bisa panjang ini ya Ahilman ya.
Bisa over durasinya.
Tapi Ahilman, kalau kita bicara kembali lagi soal hawa nafsu.
Bahkan Allah juga mengatakan bahwa ketika kita memerangi atau bahkan mengontrol hawa nafsu itu merupakan bagian dari jihad yang sesungguhnya.
Kenapa bisa sampai dikatakan jihad ya?
Saya pikir jihad itu ya berperang.
Maka tadi kan dalam ibadah itu kan harus ada mujahadah, keseriusan.
Jadi jihad itu asal katanya juga sungguh-sungguh ya.
Dan gini, jangan dimaknai, mohon maaf ya.
Jihad itu dengan berperang gitu ya.
Itu makna sempitnya.
Tapi makna luasnya adalah segala sesuatu yang kita kerjakan dengan sungguh-sungguh untuk mendapatkan kebaikan dari Allah.
Maka itu bisa bernilai jihad.
Seorang ayah yang mencari nafkah bagi keluarganya.
Sungguh-sungguh karena dia ingin menjaga keluarganya dari kemiskinan.
Dari sesuatu yang buruk.
Maka kerjanya seorang ayah itu adalah jihad.
Seorang mahasiswa yang belajar sungguh-sungguh di sebuah perkuliahan.
Karena ingin menghindari dari kebodohan dalam hidupnya.
Seorang istri yang kemudian mengandung 9
Melahirkan seorang anak.
Dan dia ingin menyelamatkan anak yang dia kandung.
Maka itu adalah jihad.
Seorang suami yang menanti anaknya lahir.
Istrinya sedang melahirkan.
Dia bersungguh-sungguh berusaha memberikan yang terbaik.
Jadi jihad itu maknanya luas.
Dan di dalam hawa nafsu yang kita tekan.
Untuk tidak mengarah kepada keburukan.
Kan sekarang Masya Allah tuh.
Kalau kita lihat godaan tuh kencangnya luar biasa. Luar biasa.
Ini nih kita dinahan kan.
Yang hebat tuh begini.
Orang hebat tuh begini.
Dia punya kesempatan berbuat buruk.
Di depan dia.
Tapi dia bisa menghindari.
Itu jihad yang sesungguhnya.
Saya jadi ingat kisahnya Nabi Yusuf ya.
Jadi itu kan luar biasa ya.
Digoda sama perempuan cantik.
Kaya, istri raja.
Sebenarnya juga ada ketertarikan.
Iya, namanya juga cantik.
Dilihatin yang cantik pasti ada.
Tapi lihat kalimat yang Nabi Yusuf sampaikan.
Aku takut sama Allah.
Jadi orang yang mampu menahan hawa nafsu itu.
Bukan gak punya nafsu.
Dia punya nafsu.
Tapi dia tahan hawa nafsunya.
Dia menguatkan imannya.
Ini kan ada bahasa.
Kan mumpung Allah.
Mumpung gak ada orang lihat nih.
Manusia boleh jadi terbatas melihatmu.
Tapi Allah senantiasa melihatmu.
Maka kalimat tadi tuh.
Aku takut kepada Allah.
Itu luar biasa.
Bisa ditekan ketika engkau menguatkan iman.
Dan yang kedua karena amal-amal yang kamu lakukan.
Tadi.
Nah, apa di antara amalnya?
Amal ini sebenarnya kan apa yang Allah perintahkan sama kita.
Itu adalah bagian cara kita menahan hawa nafsu.
Sesungguhnya sholat bisa mencegahmu dari perbuatan keji dan mungkar.
Berarti ini mohon maaf.
Sholat yang baik, sholat yang benar.
Maka sholat ini akan menjadi benteng bagimu.
Untuk berbuat perbuatan keji dan mungkar.
Kalau sholat masih, tapi maksiat juga jalan.
Nah, itu berarti gimana Ahilman?
Jangan salahkan sholatnya.
Tapi salahkan dirimu yang belum maksimal dalam menghadirkan sholat itu.
Mungkin waktunya tidak terjaga.
Mungkin bacaannya tidak terjaga.
Mungkin gerakannya tidak terjaga.
Atau mungkin value, nilai yang kamu hadirkan di dalamnya tidak terjaga.
Maka semuanya kudu belajar.
Belajar khusyuk dalam sholat.
Belajar awal waktu dalam sholat.
Bukan hanya tepat waktu ya.
Apa bedanya awal sama tepat?
Tepat waktu misalnya pas azan gitu.
Ini udah kayak ujian.
Bukan, bukan. Nggak gitu ya.
Nih bedanya ya.
Kalau tepat waktu itu contoh.
Renggang waktunya masih masuk kategori sholat itu.
Tapi di akhir-akhir kan saya masih masuk waktunya.
Dia sholat jam 2, masih boleh nggak? Masih.
Tapi tidak awal waktu.
Kalau awal waktu azan berkumandang kemudian dihadirkan.
Dan ingat, di antara amal yang dicintai oleh Allah.
Salah satunya apa?
Sholat di awal waktunya.
Izin ini agak melenceng dari bahasan kita.
Apa sih sebenarnya keutamaan kalau kita itu menjaga sholat di awal waktu itu?
Bonusnya juga dahsyat ya.
Kita akan belajar untuk makin dekat dan taat sama Allah.
Sekarang gini aja logikanya.
Mbak Mila punya bos.
Diajak meeting jam 2.
Mbak Mila datang jam 3, apa yang terjadi?
Boleh jadi.
Hilang respect lah bosnya.
Tapi kalau jam 2 meeting, Mbak Mila setengah 2 udah prepare.
Saya siapin semuanya.
Wah, luar biasa.
Logikanya kira-kira begitu.
Berarti mengajarkan apa?
Jadi banyak nilai-nilai yang bisa kita hadirkan.
Dan ingat ya, ada bahasa ini dari guru saya.
Boleh jadi rizkimu datang terlambat.
Karena seringnya engkau melambatkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Datang di akhir, coba cek bagaimana caramu taat kepada Allah.
Boleh jadi engkau mengakhirkan perintahnya.
Masa engkau minta diawalkan apa yang kau berikan dalam hidup? Sementara.
Sementara dirimu.
Maka satu amalannya sholat, jaga sholat.
Karena di antara perkara yang pertama akan dihisab adalah sholat.
Yang kedua puasa.
Nah, sebentar lagi kita akan ketemu Ramadan dengan izin Allah.
Puasa itu kan junnah, perisai, benteng.
Maka dengan puasa engkau bisa mendapatkan banyak kebaikan.
Ada empat hal yang bisa dibersihkan dengan empat hal.
Tapi kita harus jeda dulu, Ahilman.
empat hal ini akan kita bahas besok
Segmen berikut ya pemirsa.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Tundukkan Hawa Nafsumu.
Yang tertunda tadi, Ahilman, teman-teman.
Ini kan masih dalam rangka membicarakan bagaimana menahan hawa nafsu ya.
Nah, tadi kita sampaikan di antaranya puasa.
Nah, ternyata Masya Allah, Mbak Mila.
Puasa itu juga selain tadi bisa menahan hawa nafsu.
Bisa membersihkan kita dari sesuatu.
Ada empat hal yang bisa dibersihkan dengan empat hal.
Yang pertama, tubuhmu dibersihkan dengan puasa.

dibersihkan dengan puasamu
Jadi puasa ini bisa membersihkan tubuh kita.
Jadi detox yang sangat baik untuk tubuh kita.
Termasuk bukan hanya secara
Tapi batiniah juga sama.
Orang ini kalau lagi puasa.
Diajak maksiat kadang-kadang mikir dulu.
Maka tanpa disadari itu jadi perisai.
Untuk menahan hawa nafsu kita.
Tapi kalau pas mau menjelang maghrib.
Dia nggak bisa nahan perutnya.
Nah, itu gimana?
Semua serba dibeli gitu.
Lapar mata tuh.
Berarti hakikat nih dia.
Dia kehilangan makna dari setiap puasa yang dia jalankan.
Karena kok jadi malah rakus.
Kok jadi malah banyak begini sesuatu yang dia konsumsi.
Bukankah puasa mengajarkan engkau menahan hawa nafsu?
Matamu, lisanmu, perutmu, tanganmu, dan semuanya.
Dosamu dibersihkan dengan taubatmu.
Maka orang yang senantiasa bertobat itu, Mbak Mila.
Dia akan menemukan titik kebaikan dalam hidupnya.
Orang baik itu bukan orang yang tidak punya salah.
Tapi orang baik itu adalah orang yang segera.
Bertaubat dan memperbaiki diri dari setiap kesalahan yang dia lakukan.
Kalau ada di antara kita yang merasa ah.
Saya banyak dosanya, banyak salahnya.
Jangan pernah putus asa dengan ampunan Allah.
Selama kita bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah.
Maka Allah akan bersihkan setiap dosa-dosamu.
Hatimu dibersihkan dengan zikirmu.
Maka zikir itu membersihkan hati.
Orang yang jarang berzikir, kering hatinya.
Dan yang membedakan antara orang hidup dengan orang mati apa?
Orang yang hidup tapi tidak berzikir.
Berarti dia mati sebenarnya.
Maka yang bisa menghidupkanmu adalah apa?
Dan yang keempat.
Hartamu dibersihkan dengan infak sodakohmu.
Maka itu kan rangkaian tuh.
Elemen bisa kita hadirkan.
Ini kan tubuh ini banyak nafsunya nih. Iya, betul.
Bersihkan dengan puasa.
Dosa tenggelam dalam kesalahan.
Bersih dengan taubat.
Hati yang kering kerontang ini.
Bersih dengan zikir.
Dan kemudian harta.
Yang boleh jadi selama ini nafsu betul kita dengan harta.
Maka dibersihkan dengan infak sodakohmu.
Maka jadilah orang yang nafsunya diarahkan kepada kebaikan.
Maka Allah ilhamkan kepadanya.
Fujur dan takwa.
Kadang nafsunya mengarah pada kebaikan.
Kadang kepada keburukan.
Beruntunglah orang yang mensucikannya.
Merugilah orang yang mengotorinya.
Maka arahkan nafsumu pada kebaikan.
Tahan nafsumu dari keburukan.
Itu tadi ya Ahilman, tahan.
Tapi kan namanya manusia kadang suka belok.
Apalagi kalau misalnya marah gitu ya Ahilman ya.
Begitu kita tahu kita nih salah nih.
Itu tadi ya, balik lagi. Balik lagi. Taubat.
Kemudian kuatkan iman.
Kuatkan amal soleh kita.
Nah, setelah itu ya ingat bahwa kita semua akan kembali kepada Allah.
Yang paling hakikat dalam tubuh kita kan bukan fisik kita.
Kita akan kembali dengan kualitas hati dalam hidup ini.
Ya kadang marah, kadang kesel gitu.
Maka cara mengendalikannya adalah.
Kembalikan semuanya kepada Allah dan tekan hawa nafsumu.
Tapi orang yang paling kuat adalah orang yang ketika dia punya nafsu.
Tapi dia bisa mengendalikan amarahnya.
Sehingga mengantarkan dia pada kebaikan dalam hidupnya.
Dan latihannya seumur hidup ya Ahilman.
Latihannya seumur hidup.
Maka wajar ya kalau pahalanya juga luar biasa.
Barang siapa yang dia punya kemampuan.
Untuk mengungkapkan kemarahannya, dia tuh mampu.
Tapi dia mampu menahannya.
Maka kelak ketika nanti hari kiamat.
Dia akan dipanggil oleh Allah.
Kemudian dipersilahkan untuk memilih bidadari terbaik dalam hidupnya.
Karena berat kan.
Kalau ringan pahalanya kan ya.
Masya Allah, tagline ya Ahilman.
Ahilman, terima kasih atas ilmunya.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menjadi bekal kita untuk menjalani hidup.
Dan juga menjadi hamba Allah yang jauh lebih baik lagi.
Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.